Seperti inilah kondisi ruas Jalan Salemba Raya Senen, Jakarta Pusat pasca libur Lebaran.
Kepadatan kendaraan terlihat dari arah Matraman menuju kawasan Salemba pada Senin pagi.
Padatnya kendaraan yang melintas menimbulkan kemacetan cukup panjang.
Kemacetan juga terjadi di Jalan Kramat Raya yang mengarah ke kawasan Gunung Sahari, Jakarta Pusat.
Tak sedikit dari pengendara roda 2 maupun roda 4 yang nekat menghindari kemacetan dengan menerobos jalur bus Transjakarta.
kondisinya sih terlalu itu apa namanya masih ada ujung ada macet
Untuk keluar rumahnya, mobil pribadi jangan dipakai dulu lah, pakai angkutan umum.
Umum aja lah. Saya dari Buaran. Dari Buaran. Kondisi lalu lintasnya gimana, Bu, dari Buaran ke
Sementara di hari pertama kerja pasca libur panjang Lebaran, kantor pelayanan Samsat dan pelayanan SIM di Demak, Jawa Tengah pada Senin dipenuhi warga.
Untuk mendapat pelayanan, warga harus antre selama berjam-jam karena server mengalami gangguan.
Di bagian pengurusan SIM, pelayanan dihentikan sebelum pukul 12 siang karena jumlah pemohon sudah melebihi kapasitas.
Dari tanggal 28 sampai tanggal 9 kita libur.
Pemohon SIM yang masa berlaku SIM-nya tanggal 28 sampai tanggal 9 bisa diperpanjang tanggal 10 sampai tanggal 17 Mei 2000.
Seorang pemohon SIM baru mengaku harus menunggu cukup lama.
Karena server data untuk foto pembuatan SIM baru mengalami gangguan.
Udah nunggu berapa lama, Mbak?
Dari jam 9.30.
Karena saya mau berangkat lagi ke kuliahan ya di Jawa Timur. Jadinya.
Kayak dangdangan.
Oh gitu, pas kebetulan pas pulang ini ya.
Antrean panjang juga terjadi di layanan pajak kendaraan roda 4 dan roda 2.
Untuk menghindari penumpukan, Satlantas
Polres Demak akan membuka pelayanan malam hari serta menambah jumlah loket.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Libur Lebaran sudah usai.
Kendati demikian, situasi arus lalu lintas di ibu kota masih terpantau ramai lancar.
Bahkan cenderung lengang pada Selasa pagi.
Hari Idul Fitri sudah satu pekan terlewati.
Libur panjang Lebaran pun sudah usai.
Kendati demikian, arus lalu lintas di sejumlah lokasi di ibu kota terpantau ramai lancar pada Selasa pagi.
Titik-titik yang biasa menjadi simpul kepadatan kendaraan.
Baik jalur tol maupun arteri cenderung lengang tanpa hambatan berarti.
Sebelumnya pada 8 Mei,
Untuk bekerja dari rumah dan libur sekolah diperpanjang pasca Lebaran.
Guna memecah kemacetan arus balik Idul Fitri.
Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Clarissa Aradia di kawasan Bundaran Hotel Indonesia, Jakarta.
Ara, kalau kita bicara mengenai Jakarta.
Sepertinya meskipun hari ini sudah kembali normal.
Tetapi sejumlah kawasan masih lengang.
Lalu bagaimana dengan jantung Jakarta sendiri, kawasan Bundaran Hotel Indonesia?
Apakah terlihat kepadatan atau masih lengang di sana?
Baik, selamat pagi Yuda.
Dapat kami informasikan bahwa situasi terkini arus lalu lintas di ibu kota.
Yakni DKI Jakarta terpantau ramai lancar.
Cenderung lengang namun tetap kondusif.
Tepatnya di titik saya melaporkan saat ini di kawasan Sudirman.
Kawasan Sudirman Jakarta Pusat ini merupakan salah satu lokasi.
Yang biasanya menjadi simpul kepadatan arus lalu lintas di waktu-waktu normal.
Atau sebelum adanya Hari Raya Idul Fitri.
Namun saat ini seperti yang Anda bisa saksikan di layar kaca Anda, Yuda,
Bahwa situasinya memang terpantau ramai lancar.
Bahkan cenderung kondusif tapi juga lengang.
Meskipun begitu, pihak dari petugas yakni kepolisian.
Sudah kembali memperlakukan sistem pengalihan arus lalu lintas.
Mereka yang tidak sesuai dengan sistem ganjil genap.
Namun sejak pagi hari tadi kami memantau bahwa para pengendara ini tertib.
Ataupun juga menaati peraturan yang berlaku.
Yakni hanya mereka yang memiliki kendaraan berplat nomor genap saja.
Yang bisa memasuki kawasan ganjil genap ini.
Sementara mereka yang berplat nomor ganjil harus memutar.
Ataupun juga memilih sejumlah rute alternatif supaya tidak terkena kawasan ganjil genap ini.
Sementara itu juga adanya situasi seperti ini memang berbeda apabila kita bandingkan dengan di waktu-waktu normal.
Mengingat kalau di waktu normal sebelum adanya Hari Raya Idul Fitri ini,
Pukul 6 hingga pukul 10 pagi hari nanti biasanya menjadi waktu-waktu krusial terjadinya kepadatan arus lalu lintas.
Namun sejak pukul 6 pagi hari tadi kami memantau hingga pukul 9 pagi ini.
Situasinya masih sama, Yuda, yakni ramai lancar.
Bahkan cenderung lengang.
Terdapat sejumlah alasan mengapa hari ini, meskipun ini merupakan hari kedua usai libur panjang Lebaran.
Kawasan ibu kota ini tidak terpantau kepadatan ataupun kemacetan seperti waktu-waktu normal.
Di antaranya adalah karena pada tanggal 8 Mei ataupun juga hari Minggu kemarin.
Pihak dari pemerintah dalam hal ini adalah Kementerian Dalam Negeri sudah mengeluarkan.
Surat edaran penyesuaian sistem kerja aparatur sipil negara, dan dalam hal ini juga meminta untuk
Supaya perusahaan-perusahaan swasta juga ikut berkolaborasi untuk bisa menaati peraturan dan juga imbauan dari pemerintah.
Hal ini adalah upaya ataupun juga langkah yang ditempuh dalam rangka supaya bisa memecah kepadatan arus lalu lintas.
Di kawasan Jabodetabek, mengingat saat ini sudah melampaui adanya momen.

Hal ini juga sesuai dengan imbauan maupun juga saran dari

Kepadatan ataupun juga antrian kendaraan yang biasanya terjadi pada momen-momen setelah Hari Raya Idul Fitri.
Sejalan dengan hal tersebut juga pemerintah sudah memperpanjang adanya masa libur Lebaran bagi anak sekolah.
yakni hingga tanggal dua mei
Hingga tanggal
yakni hingga tanggal dua mei

Sehingga mereka yang bersekolah ini bisa melakukan kegiatan belajar.
Mengajar seperti biasa di sekolah terhitung sejak tanggal 13 Mei tahun 2022 atau juga bisa memulainya.
Pada tanggal 17 Mei tahun 2022. Hal ini juga mengingat bahwa tanggal 16 Mei mendatang ini masih masuk ke
Dalam kategori libur nasional yakni Hari Raya Waisak, sehingga pihak dari pemerintah juga
Mengantisipasi adanya lonjakan antrian maupun juga kepadatan pada momen libur ataupun juga.
Akhir pekan mendatang, yakni sejak tanggal 14, 15, dan juga 16 Mei tahun 2022. Sementara kalau kita
Bisa melihat data yang kami himpun dari sejumlah sumber, di antaranya adalah pihak dari Jasa Marga.
Menyampaikan bahwa pada momen arus mudik kemarin setidaknya terdapat 2.075.000 kendaraan yang
Melintas untuk melakukan perjalanan mudik dari kawasan Jabodetabek.
Jabodetabek ke sejumlah kawasan di kawasan Jawa Tengah, Jawa Barat, dan juga Jawa Timur. Namun di
Momen arus balik terhitung sejak tanggal 4 Mei hingga 9 Mei kemarin hanya terdapat sebanyak
1.075.000 kendaraan saja yang sudah kembali ke kawasan Jabodetabek. Ini artinya masih ada
Sekitar 47% atau setara dengan 990 ribu kendaraan yang belum kembali ke kawasan.
Jabodetabek yang perlu diantisipasi akan terdapat antrean kepadatan.
Di hari-hari ke depannya begitu. Kemudian juga kalau misalkan kita melihat dari sejumlah transportasi.
Umum yang biasa digunakan oleh orang Jakarta begitu untuk melakukan aktivitas di kawasan.
Ibu kota ini biasanya yang diandalkan adalah KRL ataupun juga bus Transjakarta. Namun sejak
Pagi kami juga memantau bahwa kepadatan penumpang ini tidak sebanyak di waktu-waktu normalnya. Hal
Ini juga sesuai dengan statement ataupun juga pernyataan yang disampaikan oleh PT KAI Daop 1.
Jakarta, yakni bahwa mudik kemarin terhitung pada tanggal 22 April hingga tanggal 3 Mei 2022 ini terdapat.
Sebanyak 390 ribu orang yang bertolak melakukan perjalanan mudik dari kawasan Jakarta menuju
Ke sejumlah rute baik di kawasan Jawa Tengah maupun Jawa Timur. Untuk di arus baliknya sejak
Tanggal 4 hingga 9 Mei 2022 yang lalu, baru terdapat sebanyak 290 ribu orang saja yang kembali ke kawasan.
Jabodetabek. Ini artinya masih ada sekitar 100 hingga 150 ribu penumpang yang belum kembali, yang
Perlu menjadi antisipasi begitu adanya lonjakan penumpang dari hari ke hari yang masih akan.
Kantor ini bukan hanya semata-mata untuk bisa menekan jumlah kendaraan yang melintas di sejumlah rute kawasan Jabodetabek, bukan hanya di kawasan
Tol maupun juga arteri, namun juga sebagai upaya untuk menekan laju penyebaran COVID-19. Hal ini
Juga diingat bahwa sesuai dengan imbauan dari pemerintah, meskipun masyarakat diperkenankan.
Untuk melakukan mudik kembali ke kampung halaman, masyarakat ini dihimbau untuk tetap menerapkan.
Protokol kesehatan. Dan untuk mengantisipasi adanya penyebaran COVID-19 di kawasan DKI.
Jakarta begitu, WFH ini diambil langkahnya bukan hanya oleh pemerintah pusat namun juga oleh pemerintah.
DKI Jakarta juga untuk menekan laju penyebaran COVID-19 sehingga mereka yang usai melakukan
Perjalanan mudik ke kampung halaman ini diprioritaskan untuk melakukan bekerja dari rumah.
Atau work from home terlebih dahulu. Sementara mereka yang bekerja di kantor ini diprioritaskan.
Mereka yang dalam kondisi sehat dan sudah melakukan vaksinasi booster ataupun juga dosis ketiga. Dan
Harapannya adalah mereka yang sudah sehat begitu dalam kondisi yang sempurna ataupun juga normal dalam hal ini.
Melakukan pekerjaan seperti biasanya, dan pihak dari Kemenpan RB juga menegaskan bahwa meskipun
Pemerintah tidak akan menurunkan adanya kualitas pelayanan kepada masyarakat. Hal ini juga sesuai.
Dengan kebijakan dari pemerintah, yakni sistem pemerintahan ini seluruhnya sudah berbasis.
Elektronik dan seluruh layanan administrasi dan juga kesehatan ini tetap akan diberikan secara
Prima oleh pemerintah kepada seluruh masyarakat. Baik, Ara, terima kasih untuk laporan langsung.
Anda sangat komprehensif pada 150 ribu pengguna jalan yang akan kembali ke Jakarta bisa dibayangkan.
Jakarta akan macet lagi dalam beberapa hari mendatang. Selamat bertugas kembali, Ara.